Dan untuk mengetahui kondisi terkini terkait dengan kepadatan penumpang di Stasiun Pasar Senen Jakarta.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Syifa Hanifah di sana.
Selamat pagi Syifa, apakah sudah terlihat kepadatan di Stasiun Pasar Senen pada masa cuti bersama dan libur Idul Adha kali ini?
Ya, selamat pagi Maggie, betul sekali bahwa memang dari tanggal 28 dan juga tanggal 30 ini.
Ditetapkan menjadi hari cuti bersama Idul Adha oleh pemerintah, sehingga memang terjadi peningkatan mobilitas masyarakat.
Untuk keluar kota, seperti salah satunya di stasiun Pasar Senen ini yang memang sejak tadi pagi sudah terlihat.
Mulai nampak adanya kerumunan ataupun keramaian dari para calon penumpang yang hendak berangkat ke luar kota.
Dan juga saat ini sekitar pukul 8.30 memang semakin nampak seperti di belakang saya.
Semakin nampak adanya keramaian dari para penumpang ini.
Tepatnya di depan pintu atau gate 1 yang memang menghubungkan ke peron 1 dan 3.
Yang mana itu merupakan untuk keberangkatan jarak jauh ke luar kota.
Dan untuk mengetahui seperti apa dari penumpang ini terkait dengan persiapan perjalanan jarak jauh hari ini.
Saat ini saya sudah bersama dengan salah satu calon penumpang dengan siapa?
Ibu, hari ini
Tujuannya ke mana, Ibu?
Saya tujuannya ke Purwokerto ya.
Nah. Berangkat jam berapa nanti?
Berangkat jam 9.25.
Alasan memilih tanggal ini untuk berangkat?
Supaya nggak terlalu lama liburnya ya, soalnya cutinya kan cepat selesai.
Kalau misalnya untuk persiapan seperti apa, udah beli tiket dari kapan, Ibu?
Dari seminggu yang lalu.
Iya.
Udah ada rencana pulang kapan atau mungkin sudah beli tiket pulang, Ibu?
Mungkin hari Jumat.
Cuman belum beli tiket ya?
Paling kalau nggak ada nanti naik bis.
Baik, terima kasih Ibu.
Hati-hati di jalan Ibu ya.
Ya, Maggie, memang jika kita melihat data penumpang per 27 Juni ini di stasiun Pasar Senen.
Sudah ada sekitar 17.500 penumpang yang membeli tiket dengan 31 kereta.
Kemudian juga jika melihat secara keseluruhan sejumlah stasiun di wilayah Daob 1 Jakarta ini.
Seperti Pasar Senen, Gambir, Cikarang, Stasiun Bekasi dan juga sejumlah stasiun lainnya.
Di mana pada periode libur panjang ini dari tanggal 27 Juni hingga tanggal 2 Juli.
Memang mayoritasnya ini memilih.
Tiket kereta ini dari tanggal 27, kemudian 28 dan 29 Juni.
Di mana di 3 hari ini pun, hari ini tanggal 28 yang menjadi peak seasonnya yang paling tertinggi.
Dan memang Maggie, untuk tujuan kota favoritnya ini.
Seperti Surabaya, kemudian Yogyakarta, Purwokerto, Semarang, Tegal, Solo, hingga Bandung.
Jika kita melihat memang.
Untuk pembelian tiketnya bisa diberi secara online dan juga offline.
Memang masih berlangsung.
Ataupun website resmi yang bisa diakses atau dibeli 45 hari sebelum keberangkatan.
Kemudian jika beli di loket secara langsung.
Atau go show ini setidaknya 3 jam sebelum keberangkatan.
Kemudian juga dari pihak KAI juga terus mengimbau para
Penumpang untuk terus menerapkan protokol kesehatan.
Terkait dengan transisi masa endemi COVID-19.
Baik, penumpang kereta api meningkat secara signifikan.
Terima kasih Syifa Hanifah sudah melaporkan dari Stasiun Pasar Senen.
Selamat bertugas kembali.